Komisi Penyiaran Indonesia tengah menjadi sorotan di lini masa, begitu pula kebijakannya yang dinilai tidak sama rata terkait penggunaan masker di acara talk show dan juga sinetron.
Evaluasi dan juga pengawasan KPU pun dipertanyakan terhadap produksi program-program televisi dan memastikan tidak satupun luput dan abai akan protokol kesehatan.
Bergabung bersama kami malam hari ini Wakil Ketua KPI Mulyo Hadi dan Direktur Produksi Trans 7 Andi Khairil.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Selamat malam, Mas Andi.
Saya ke Mas Andi dulu ya. Mas Andi sempat mencuit sebelumnya ya. Saya kutip di sini Mas Andi mengatakan di akun Mas Andi, sinetron boleh nggak pakai masker?
Sementara non sinetron harus pakai masker dan jaga jarak. Ini berarti kenyataan di lapangan memang pemberlakuannya tidak sama rata ya Mas Andi, walaupun sama-sama berada di dunia hiburan.
Ya, kenyataannya seperti itu.
Dan kami gitu ya, apa namanya, berusaha agar teman-teman talent nggak cuma.
Sebatas kru, tapi talent juga. Talent itu harus mematuhi protokol kesehatan.
Karena mereka adalah influencer. Mereka bisa menjadi contoh yang baik buat penonton.
Tapi di pihak yang lain, sinetron yang justru ini bukan karena saya iri soal rating, iri soal apa namanya, sinetron dianakmaskan anggapan banyak orang gitu, enggak.
Tetapi justru sinetron itu ngaruhnya besar.
Tetapi justru ngasih contoh yang baik.
KPI itu pernah mengundang para lembaga penyiaran, kemudian juga ada BNPB.
Kemudian di situ kita semua sepakat, kita memahami bahwa protokol kesehatan harus dilaksanakan dalam tayangan program televisi.
Kita mengamini dan KPI membuat surat keputusan dengan menyertakan lampiran.
Keputusan presiden, keputusan dari Satgas, semuanya segala macam.
Ya, kita senang dengan hal itu karena ya ini adalah kewajiban kita untuk memberi contoh yang baik untuk masyarakat.
Tetapi dilalah KPI mengeluarkan beberapa jumlah program yang berpotensi melanggar protokol kesehatan.
Dan di situ tidak ada sama sekali sinetron.
Jangankan soal masker.
Mereka aja nggak jaga jarak. Oke.
Nah, kalau misalnya kami semua ada teman-teman nih talent, ya udah Mas, kita lepas aja, enggak.
Yang rugi adalah masyarakat, yang rugi pemerintah.
Tapi kan sampai kapan ya saya juga nggak tahu gitu loh.
Sikap ini bisa dipertahankan.
Gitu loh. Karena kayak Deddy.
Deddy bilang itu ya benar.
Sekitar 15 menit talk show satu segmen.
Itu kan ngomong terus pengap.
Kemudian teman-teman yang di non talk show harus juga bergerak segala macam dengan masker.
Itu juga problemnya sama.
Pak Mulyo, ini berarti sudah ada tanggapan dari produksi Trans 7.
Kemudian juga tanggapan serta kritik terhadap pemberlakuan yang diberlakukan oleh KPI.
Tapi tahan dulu, kita akan jeda sejenak, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sekarang saya akan kembali ke Mas Andi dan juga Pak Mulyo.
Pak Mulyo, tadi dari banyak sekali pihak yang mengatakan bahwa KPI tampaknya sedikit tebang pilih nih untuk aturan yang diberlakukan untuk program non sinetron dan juga sinetron.
Tanggapan dari KPU sendiri seperti apa?
Maaf tadi suaranya agak terputus sedikit ya.
Saya mencoba saja menebak apa yang tadi disampaikan.
Persoalannya kan kenapa KPI tidak mensikapi dengan cara yang sama dengan sinetron ya.
Ini memang kami akui di dalam KKPIP gitu ya, keputusan KPI pusat berkaitan dengan lembaga dalam protokol kesehatan belum menyebut detail program.
Tapi kemudian kan di tanggal 27 Januari kami sudah susulkan surat bahwa untuk program sinetron yang produksi akan diproduksi maupun yang sedang kejar tayang.
Minta untuk menyesuaikan dalam pengadeganan.
untuk menyesuaikan dalam pengadukan
Memang untuk kemudian melihat.
Penyiaran yang menyiarkan.
Mereka mengatakan bahwa ini adalah.
Short sebelumnya.
Ini adalah stoksus sebelumnya.
Itu yang kami memang.
Belum dan.
Kemarin kami mempublikasikan.
Memang kami rencananya.
Akan memilah dan melihat gitu ya.
Ini harus dilihat.
Satu kebijakan yang dilakukan.
KPI berbeda dengan.
Sanksi yang kami keluarkan melalui.
Jadi tim mempublikasikan.
Ini adalah bagian dari.
Hasil pertemuan KPI Pusat.
Biar ini menjadi.
Apa menjadi perhatian.
Kenapa kemudian penerapan.
Gitu ya. Kita semua tahu lah.
Dari bawah televisi, radio,
Itu adalah media yang sangat
Jangkauan siarannya di seluruh Indonesia.
Host, orang-orang yang sebenarnya punya.
Follower, menjadi influencer, kemudian bisa mengedukasi masyarakat.
pakai masker misalnya

Sehingga mereka itu dengan sangat kemudian akan meniru gitu ya, karena Deddy Corbuzier pakai masker, kalau ya yang lain juga pakai masker.
Harapannya Inginnya ke sana. Apa bedanya dengan sinetron, Pak Mulyo?
Oke, ini apa bedanya dengan sinetron, Pak Mulyo?
Kita tahu bahwa artis-artis yang bermain di sinetron tersebut juga followersnya banyak gitu.
Karena ini juga bisa dianggap sebagai influencer kan untuk ngegolin gitu.
Protokol kesehatan diberlakukan di setiap kalangan gitu.
Termasuk penonton dari sinetron itu sendiri.
Iya, kalau di sinetron kan begini.
Ada cara melihat yang berbeda ya.
Karena sinetron itu kan menggunakan mimik muka untuk berekspresi begitu ya.
Lalu kemudian juga kadang-kadang pun hanya orang berdialog.
Apa kata-kata, menunjukkan melalui ekspresi gerakan rahang dan sebagainya.
Itu adalah salah satu faktor yang oleh kami itu kami anggap ada treatment yang mestinya juga agak berbeda.
Sekali lagi bahwa sebetulnya dalam surat susulan yang sudah kami sampaikan itu kan.
Mereka mestinya melakukan penyesuaian gitu.
Kalau dalam realitas sehari hari kita nggak pakai masker di rumah.
Maka mungkin yang muncul di sinetron juga akan seperti itu.
Jadi memang bisa jadi ini dianggap tidak adil gitu.
Tapi sebetulnya kami mencoba untuk mencari bagaimana.
Kemudian mengadilkan gitu, menjadi seimbang gitu lah.
Sebenarnya yang dikritik oleh para produksi dari TV lain adalah penggunaan masker yang katanya.
Kalau di tempat sinetron ya gitu.
Penggunaan masker yang bisa.

Yang selama ini dinilai berantakan gitu di tempat syutingnya lokasi sinetron tersebut?
Ya gini deh, kalau saya gini.
Dunia seni itu kan dunia acting.
Itu ya kan.
Apa terus kalau talk show itu bukan tidak ada ekspresinya?
Kayak Ajis gitu.
Dia harus memainkan ekspresinya, wajahnya harus diapain segala macam.
Untuk mengundang orang ketawa.
Tutup dengan masker.
Itu kan sama aja mengurangi gitu loh ekspresi itu.
Jadi menurut saya jangan dianggap, tadi Mas Mul bilang dianggap tidak adil.
Jangan dianggap tidak adil, ya memang nggak adil.
Ini tadi Mas Mul bilang tanggal 27 Januari KPI.
Tindak lanjut penetapan protokol kesehatan di lembaga penyiaran.
Ini selanjutnya adalah berdasarkan surat KPI tanggal
Berapa ini? 26 kalau nggak salah.
Di mana di situ udah menyertakan gitu tadi yang saya bilang.
Surat keputusan presiden, lampiran dari Satgas, bla bla bla segala macam.
Di surat tanggal 27 itu sudah disebutkan bahwa program sinetron.
Yang masih menjalankan proses syuting dan belum tayang.
Keseluruhan maupun episode lanjutannya diminta menyesuaikan dengan protokol dalam pengadeganannya.
Ya udah, titik.
Kalau nggak patuh, ya sanksi dong.
Cuman di program non sinetron aja tuh yang ada berapa ya?
Bukan cuma Trans 7, semua stasiun, tapi tidak ada program sinetron yang ada ya non.
Kalau ditanya dianggap nggak adil.
Itu dianggap nggak adil, ya memang nggak adil.
Sederhana itu aja. Mas Mul bilang menyampaikan bahwa.
Pengen artis-artis menjadi influencer.
Kalau dia ngomong lebih sinetron, nih saya aja pakai masker.
Apakah itu bukan influencer yang baik?
Tapi saya yakin memang KPI usaha untuk bersikap untuk tidak terlalu apa namanya.
Nggak saklek lah, nggak mau terlalu saklek. Tetapi pada saatnya ya saya yakin KPI sih akan saklek.
Ini menunggu waktu sakleknya ini.
Kalau enggak ya nanti semuanya akhirnya akan bilang sinetron aja nggak apa-apa.
Kita tidak mau menginginkan seperti itu ya, maksudnya semuanya harus menjadi sebuah influence gitu untuk tetap mempraktekkan protokol kesehatan di mana saja.
Mas Mul, menunggu waktu sakleknya ini kayaknya cukup berefek pada banyak sektor gitu.
Kalau misalnya kita melihat sinetron kan sudah berlangsung lama, tapi aturannya baru diberlakukan sekarang gitu. Kenapa ini, Mas Mul?
Nggak apa-apa terlambat sih menurut saya daripada nggak sama sekali.
Jadi kemarin memang pertimbangannya kan kami ini kan tidak bisa masuk untuk kemudian produksi begitu. Apakah benar yang disampaikan oleh mereka bahwa ini kan stok episode sebelumnya, Mas, yang sudah dibuat sebelum evaluasi dengan teman-teman lembaga penyiaran gitu ya.
Mungkin mereka mencoba untuk mencari celah ya, karena kami tidak pernah masuk pada proses produksi seperti itu.
Tidak pernah mengawasi untuk ke sana begitu. Di dalam keputusan KPI pusat tersebut persoalan-persoalan yang seperti itu.
Ini memang kami tidak lakukan itu ya. Nah, seperti yang tadi, kenapa kemudian harus diselesaikan?
Memang kalau untuk sinetron-sinetron yang mengambil setting kekinian waktunya begitu ya.
Itu mestinya memang diperhatikan dan selama ini mereka terus kemudian mensiasati dengan memberikan disclaimer itu bahwa talent semuanya sudah melalui sudah diterapkan dan melakukan protokol.
Kesehatan. Tapi masih ada laporan itu ada pelanggaran protokol kesehatan.
Tapi kemudian keburu bahwa ini ada respon yang buat kami adalah kritik yang harus kami perhatikan.

insya allah besok itu kan
Insya Allah besok itu kan.
Kami akan rapat bersama dengan Satgas, PI dan juga teman penyiaran.
Mudah-mudahan ada, sih berharap disampaikan secara terbuka saja.
Karena dalam persoalan ini, KPI ini kan mengikuti rambu-rambu yang sudah ditetapkan oleh pemerintah, dalam hal ini juga termasuk di antaranya adalah saat COVID itu.
Jadi kami ini bagian dari lembaga negara yang ikut serta dalam mematuhi.
Kebijakan yang sudah oleh pemerintah. Nah.
Bicara lembaga negara kan juga ada fungsi untuk mengawasi ya, Mas Bul.
Kita melihat kalau misalnya lokasi syuting sinetron pelaksanaannya juga tidak hanya bicara mengenai artis-artis tapi juga krunya di belakang sana.
Gimana caranya dari KPI sendiri melakukan pengawasan, kemudian juga bentuk teguran jika terbukti ada pelanggaran protokol kesehatan di lokasi syuting?
Kemudian ada fans yang datang untuk nonton, kemudian juga menimbulkan kerumunan.
Seperti apa sebenarnya selama ini tim dari KPI sendiri melihat, mengawasi, kemudian juga menindak jika ada pelanggaran tersebut?
Kami wilayah kami kan tidak sampai ke sana, Mbak.
Kalau kami sih berharap bahwa di dalam proses syutingnya itu di lokasi itu ada petugas Satgas COVID, ada yang mengawasi secara langsung.
Dan kita kan memang menunjukkan terjadinya pelanggaran protokol kesehatan karena memunculkan kerumunan masyarakat.
Dan itu yang kami harap memang COVID yang menangani gitu.
Persoalan-persoalan yang itu loh.
Kami kan lebih pada tayangan.
Setelah ditayangkan baru kemudian kita lihat apakah kemudian ada ketentuan yang kami sudah gariskan di dalam KP itu tetapkan di dalam undangnya.
Tapi Mas Mul, ada yang mau saya garis bawahi.
Tadi dengan alasan kalau sinetron mereka juga menjalankan protokol kesehatan.
Cuci tangan segala macam.
Ya, tapi begitu pelaksanaannya di depan kamera mungkin nggak pakai masker.
Dan itu bukan excuse.
Jadi tolong itu jangan dianggap jadi apa namanya permakluman.
Gitu. Kalau misalnya dianggap permakluman.
Ya, boleh dong.
Atau dari Mas Andi sendiri mungkin ada masukan atau rekomendasi.
Ini aturannya lagi digodok katanya, Mas.
Pada saat ini.
Bangsa ini lagi yang dilakukan penjelasan.
Mas Mulyo, kita berikan waktu dulu.
Pandemi ini begitu Segala macam. Mas Mulyo, kita berikan waktu dulu terhadap Mas Andi.
Ini adalah saatnya.
Indonesia ini harus bersatu.
Kita ini harus bekerja sama.
Bahwa harus patuh protokol kesehatan.
Nggak bisa itu cuma pemerintah cuap-cuap segala macam.
Ya mohon maaf kalau salah satu selebriti yang tidak memberi contoh yang baik akhirnya kan dicemooh.
Nah, justru itu.
Saya sih jujur.
Dengan dikomandoi oleh KPI.
Bergerak menjadi influencer.
KPI bisa membuat sejarah.
Setelah vaksin semua segala macam.
Butuh satu tahun.
Mungkin kalau misalnya semua stasiun.
KPI juga bergerak.
Ya, mudah-mudahan bisa lebih cepat.
Yang penting kan itu.
Atau masyarakat kita aja.
Maaf, saya ini ketua RW di rumah.
Sampai saya berbusa-busa.
Saya sih bisa aja masa bodoh.
Sama halnya dengan tayangan televisi, saya masa bodoh.
Dia bilang ya udah kita nggak.
Ada yang bilang, udah mas kita ngalah aja.
Kita nggak boleh kalah.
Karena kalau kita kalah, yang rugi masyarakat.
Kalau masyarakat makin banyak yang terpapar,
Kita kemungkinan terpaparnya semakin besar.
Itu aja sih.
Mungkin bisa jadi pertimbangan ya.
Untuk memperlakukan aturan yang lebih ketat.
Kemudian juga lebih menyeluruh kepada semua pihak yang terlibat dalam dunia hiburan.
Terima kasih Mas Mulyo dan juga Mas Andi.
Atas waktunya bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.